Kan gue udah bilang hati-hati.
Kok tadi lu sampai jatuh gimana?
Yang ada gue dimarahin sama bokap lo lagi, tau gak?
Ya maaf. Kalau gitu kita coba sekali lagi. Cukup.
Aku manusia.
Lo masih betah kan?
Man, gue juga mau dong.
Kan lo udah punya.
Maksud gue juga mau belajar main skateboard.
Lan, lu gak bakalan bisa. Susah.
Lo bisa, kenapa gue enggak?
Deh gue tahu, intinya lo gak mau ngajarin gue kan?
Jaga keseimbangan lo, oke?
jangan sampai jatuh

Jatuh. Bentar, bentar, oke ya. Jaga keseimbangannya. Oke.
Oke, gue ngerti sekarang.
Diiringi syahdu lembut lagumu.
Kau sebar benih anggun jiwa.
Namun kau tiada menuai buah cintaku.
Yang ada hanya sekuntum.
Gue bisa skip.
Untung kita nggak telat datangnya.
Coba kalau misalnya kita telat datangnya.
Keren-keren kayak gitu.
Mantap, Bang. Keren, keren, keren.
Itu Roman kah?
Eh, lu terakhir kali mau lihat Roman.
Salah ngeliat kan lo?
Kamu ini apa-apaan sih?
Ganggu orang makan aja.
Hah? Ucapin.
Sama Bapak. Kurang ajar! Mas, jangan! Lepas! Mas! Lepas! Bapak! Bu!
Ngapain kamu di sini?
Ini urusan keluarga.
Kamu nggak usah ikut campur ya.
Saya udah videoin perlakuan Om ke Ibu Rena.
Apa yang bakal terjadi?
Kalau video ini saya kasih ke kantor polisi.
Om bakal di penjara.
Dengan pasal KDRT.
Kamu berani sama saya?
kalian nggak boleh pergi dari sini
Apaan sih, Pra?
Dan mungkin saya juga nggak berani sama Om.
Tapi satu hal yang Om harus tahu.
Kalau sampai video ini saya kasih ke polisi.
Om bakal masuk penjara.
Mendingan Om sekarang lepasin mereka.
Atau enggak kita bener-bener bakal laporin ke polisi.
Daripada penjara masuk, Om.
Oke, kalian boleh pergi.
Kalau memang kalian mau pergi.
Seberapa hebat kalian tanpa saya.
Miskin aja belagu.
Ibu gak usah takut ya, Bu ya.
Karin yakin kita pasti bisa hidup tanpa bapak kok.
Ya udah sekarang kita balik ya, Bu ya.
Di mana ya aku taruh hasil USG tadi siang?
Perasaan udah aku taruh tas deh.
Kok gak ada ya?
Aku cari di lemari deh.
Kok gak
Udah ya.
Jatuh di mana?
Jangan-jangan jatuh di rumah dia lagi.